Saudara, tim hukum TPN Ganjar Mahfud mendaftarkan gugatan perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU ke Mahkamah Konstitusi Sabtu kemarin.
TPN Ganjar Mahfud menyerahkan bukti-bukti dari laporan dugaan pelanggaran dan kecurangan di pemilu 2024.
TPN Ganjar Mahfud tiba di Gedung 3 Mahkamah Konstitusi pada pukul 16.25 waktu Indonesia Barat.
TPN datang tanpa dihadiri oleh Capres-Cawapres nomor urut 3 Ganjar Mahfud.
Dalam permohonannya, TPN menyertakan pula 4 kontainer berkas dalam pendaftaran gugatan.
Gugatan ini berfokus pada dalil pelanggaran pemilu 2024 yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
TPN juga menyebut seluruh dugaan kecurangan berawal dari nepotisme yang berujung penyalahgunaan kekuasaan.
Demokrasi itu penting, supremasi hukum itu penting, konstitusi itu penting, dan kita tidak ingin itu diinjak-injak.
Nah, kita melihat asal muasal ini semua adalah nepotisme.
Sekali lagi saya ucapkan, nepotisme yang membuahkan abuse of power, penyalahgunaan kekuasaan yang terkoordinasi.
Sebelumnya, pasangan Capres-Cawapres Anies Muhaimin mendaftarkan gugatan hasil Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi Kamis lalu.
Tim hukum Timnas Anies Muhaimin mendesak diadakannya pemilu ulang.
Tim hukum Amin mengklaim ada banyak ketidaknormalan dalam rangkaian pemilu 2024, termasuk pencalonan Wakil Presiden nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka.
Ini adalah permasalahan.
Pencalonan wakil presiden, calon wakil presiden di 02.
Dari awal proses tersebut bermasalah.
Dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden, sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Jadi seandainya nanti ini diterima sebagai satu argumen yang kuat oleh Mahkamah Konstitusi, tentunya kami mengharapkan dilakukan pemungutan suara ulang.
Calon wakil presiden 002 yang saat ini.
Dan itu diganti calon wakilnya, silakan siapa saja diganti. Mari kita bertarung dengan jujur.
Sementara itu, Partai Gerindra memastikan pasangan Prabowo Gibran siap hadapi gugatan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani bilang pihaknya menghormati proses hukum yang akan bergulir di
penguatan perusahaan dan memperkuatkan perusahaan yang akan bergulir di mk
Menyelesaikan pasangan Prabowo Gibran pemenang Pilpres.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani meyakini gugatan pemilu akan kalah karena bukti yang tidak akurat.
Kami akan buktikan bahwa gugatan yang mereka ajukan adalah gugatan yang lemah.
Bukti yang tidak akurat dan akurasi yang tidak pas.
Karena itu kami akan memperkuat atas apa yang akan.